Anak lo tuh pasti menjadi anak yang kuat.
Ini minumnya buat Mas Randy.
Makasih ya, Ki.
Kabarnya Mas Randy gimana sekarang?
Kan waktu itu Mas.
mas rendy sempet mampir
Masuk rumah sakit.
Terus ini udah enakan belum?
Saya udah baik baik aja.
Alhamdulillah kalau gitu.
Kiki lega, Mas, dengernya.
Kiki tuh berdoa.
Minta ke Allah biar Mas Randy itu dikasih.
Cepet pulih biar Mas Randy gak kenapa-kenapa.
eh gak lama kemudian
Ada kabar kalau Mas Randy udah.
Ngasih hasil kalau Mas Randy baik-baik aja.
Makasih buat doanya.
Bu Rosanya ke mana?
Ibu ada di kamar, Mas.
Biar Kiki panggilin ibu.
Kalau memang Bu Rosa ada waktu.
Ya udah Kiki tanyain ke ibu dulu ya, Mas, ya.
Kiki tinggal ya, Mas, ya.
Sebentar ya, Mas, ya.
Ini kok kepala saya pusing ya.
Duh, migrainnya kambuh lagi.
Ada apa, Ki?
Itu di ruang tamu ada Mas Randy.
Terus katanya Mas Randy mau ngobrol sama ibu.
Kalau ibu ada waktu.
Ya udah, ini deh.
Karena saya kan migrainnya kambuh, Ki.
Saya mau minum obat dulu.
Kamu bilang sama Randy dia suruh tunggu ya.
Saya mau istirahat sebentar.
Terus kamu bikinin Rena minum.
Terus ambilin saya airnya.
Randy mau bicara apa ya sama aku?
Nanti aja deh.
Saya tanya langsung ke dia.
Makan sendiri aja.
tanganmu gak usah diborong
Kenapa?
Dia sehat dong.
Anak gue selalu sehat dan baik-baik aja ya.
Anak lo tuh pasti menjadi anak yang kuat.
Elsa udah pernah foto-foto belum ya?
Pakai kamera dari Andin ini.
Gimana keadaan kamu sekarang?
Ya, terima kasih ya.
Gimana, Pak? Udah ada kabar?
Aku gak sanggup kalau.
Kalau aku harus kehilangan Elsa dengan cara yang seperti ini.
aku gak sanggup kalau aku harus kehilangan elsa dengan cara yang seperti ini
aku gak sanggup kalau aku harus kehilangan elsa dengan cara yang seperti ini
Sehabis kita makan, kita langsung melakukan pencarian lagi ya.
Makan dulu yuk. Yuk.
Nanti kalau mama nggak makan, nggak ada tenaga.
Hari ini kan hari terakhir pencarian.
Kita harus maksimalkan semuanya ya.
yuk biar ada tenaga yuk
di depan ada razia
Pakai ada razia lagi.
Mendingan gua nggak ke area itu.
Mending gue standby aja dulu di sini.
Kalau perkiraan gua nggak salah.
Istrinya Al bakal ke kampus.
Saat itu juga gue baru beraksi.
Yeay, kita udah sampai di sekolah Reina.
Ini aku sekolah lagi.
Udah sayang.
Saya sekolahnya yang rajin ya.
Mama harus berangkat kerja dulu, Nak.
Eh, ini tasnya dulu nih.
Pakai dulu tasnya.
Ayo kita masuk kelas.
Eh, meluk lagi.
Nanti Rena di sini dijagain sama Encus sama Pak Riza.
Masuk, masuk, masuk.
Masuk, masuk, masuk.
Mirna. Siap, Bu. Siap. Mir, aku minta sama.
Kamu juga.
masuk masuk masuk
Jangan tinggal tinggalin.
Rena jangan.
Sampai dia makan es krim.
Lagi ya. Siap.